Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas mengklarifikasi perihal hebohnya patung Bunda Maria yang ditutup menggunakan terpal di Kulon Progo, Yogyakarta.
Menurut Yakut, patung itu ditutup oleh pemilik, bukan oleh warga.
Hal tersebut terjadi karena ada prosedur yang tidak dilakukan.
Itu dari klarifikasi soal patung Bunda Maria itu yang menutup yang punya sendiri.
Ya, menutup karena memang mendirikannya juga tidak melalui prosedur, proses yang memang harus dilalui, ditempuh.
Dan dengan sadar setelah melakukan musyawarah, yang punya sendiri yang menutup.
Jadi bukan warga itu yang seperti yang diberitakan itu keliru.
Ya, semua saling menghormati.
Paling enak itu hidup saling menghormati.
Sadar bahwa hak kita semua punya hak dan hak kita dibatasi oleh hak orang lain itu.